Rabu malam, Basuki Cahayapurnama alias Ahok datang ke Loji Gandrung atau rumah dinas Wali Kota Solo sekitar pukul 19.45 waktu Indonesia Barat.
Kedatangan Komisaris Utama Pertamina ini disambut langsung oleh sang wali kota Gibran Rakabuming Raka.
Keduanya langsung masuk dan berdiskusi di salah satu ruang.
Gibran pun mengunggah pertemuannya bersama Ahok ke akun Instagramnya.
Kunjungan Ahok tersebut dimanfaatkan Gibran untuk berdiskusi mengenai penataan kota, kepemimpinan,
Serta belajar menjadi orang yang bermanfaat untuk banyak orang.
Ahok mengungkapkan kedatangannya tak membahas politik ataupun bisnis. Saya kira dilakukan Pak Wali udah sangat, Mas Wali udah sangat baik. Saya lihat udah ngurusin pendidikan, kesehatan, ya kan, rumah sakit. Tinggal soal taman mungkin mesti lebih hijau, kota. Ya, Bicara masalah ini siapa? Masalah leadership, masalah ya pokoknya masalah leadership.
Beliau kan termasuk orang yang saya idolakan ya, orangnya tegas dan apa-apa cak-cak itu aja. Ahok terakhir berkunjung ke Solo pada 9 Februari 2012 silam.
Selain Ahok, sebelumnya beberapa tokoh juga sempat menemui.

Setelah putra sulung Presiden Jokowi ini menjabat sebagai wali kota Solo.
Di antaranya adalah Muhaimin Iskandar dan Fahri Hamzah.
Kartika Bagus, Solo, Jawa Tengah.